Lahan seluas 6.000 meter persegi yang menjadi lokasi dikuburnya bansos sembako pemerintah.
Adalah milik warga Depok bernama Rudi Samin.
Rudi mendapat informasi penguburan itu dari mantan karyawan gudang jasa pengiriman barang.
Yang terletak persis di depan tanah miliknya.
Sang pemilik membutuhkan waktu 3 hari untuk menggali tanah dengan alat berat.
Hingga menemukan sembako yang dikubur.
Sebagai pemilik, Rudi melaporkan pihak perusahaan jasa pengiriman barang ke polisi.
Karena menggunakan lahan tanpa sepengetahuan dirinya.
Tuntutan saya pasti akan menggugat sesuai aturan hukum di pengadilan.
Yaitu perbuatan melawan hukum.
Dia memakai lahan saya, menggunakan lahan saya.
Memendam barang milik pemerintah ya secara tidak benar.
Dan secara pidananya pun.
Akan saya lakukan, akan saya laporkan secara hukum.
Tapi saya beri batas waktu dia sampai hari Rabu sesuai dengan somasi saya.
Sebelumnya viral di media sosial adanya dugaan penimbunan ribuan ton beras bantuan sosial pemerintah.
Di Sukmajaya, Depok.
Dalam keterangannya pada Senin 1 Agustus,
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan mengungkapkan.
Terkait temuan ini, Polres Metro Depok telah memeriksa sejumlah saksi.
Mulai dari Kementerian Sosial selaku penyelenggara bantuan sosial pemerintah.
Serta pihak perusahaan pengiriman barang yang mengangkut ribuan ton bansos dari gudang Bulog.
Sejauh ini pihak perusahaan jasa pengiriman barang mengaku.
Bansos yang dikubur rusak setelah terkendala cuaca buruk.
Beras yang ditimbun adalah beras yang rusak.
Jadi beras yang telah basah dalam perjalanan pengambilan dari gudang Bulog itu.
Kemudian mereka menganggap beras itu sudah menjadi milik JNE.
Karena JNE telah mengganti kepada pihak pemerintah.
Dan ini juga keterangan ini belum didukung dengan dokumen.
Saat ini polisi Resort Depok masih mengembangkan temuan ini.
Dengan kembali memeriksa pihak Kemensos dan perusahaan jasa pengiriman barang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.